Pagi-pagi udah ada di sini?
Iwan mau ikut parkir lagi?
Mau nunggu orang-orang yang kemarin kamu bilang nyari saya.
Iwan gak takut?
Kalau udah ketemu sama orang orangnya, nanti baru tahu saya takut atau enggak.
Saya baru datang kok malah mau pulang.
Tadi ada yang nyari.
Mau ngehajar Iwan.
Katanya mau ngajar saya.
berarti kamu lagi nungguin saya
tapi saya selalu b regel dengan anda
Jalan ke parkiran? Udah. Beneran? Masih.
Gak takut orang-orang yang kemarin datang lagi?
Sebetulnya saya takut.
Tapi lebih takut lagi nggak punya kerjaan.
Yaudah, kalau gitu saya juga berangkat.
Ada yang harus kita obrolin.
Kenapa lagi dia?
Saya kemarin dicegat sama si O'o.
Di dekat rumah saya.
Oh, itu teman saya waktu SMP.
Saya masih ingat dia.
Dia juga masih ingat saya.
Ngapain kamu di sini?
Nungguin Denny yang kerjanya di terminal.
Dia nggak tahu kalau kamu kerja di terminal.
Dia taunya saya itu Aden.
Waktu SMP, nama kamu Aden.
Itu nama panggilan saya waktu kecil.
Kebawa sampai sekolah.
Mulai dari SMA sampai nganggur.
Baru dipanggil sesuai nama di KTP.
Ngapain dia nungguin Denny yang kerjanya di terminal?
Yang gak taunya itu kamu, alias si Aden, temannya waktu SMP.
Dia terus terang sama saya.
Kalau dia sama teman temannya.
Mau ngeroyok Denny yang kerjanya di terminal.
Terus mau ngerampas HP-nya.
Tapi nggak jadi.
Denny itu Aden.
Teman saya waktu SMP.
Dari kelas 1 sampai kelas 3.
Teman saya belajar bandel.
Terus saya rampas.
Siapa yang nyuruh dia ngeroyok saya?
Terus mau ngambil HP saya.
Dia terus terang sama saya.
Kenapa ngumpul di sini?
Denny kemarin ada yang mengeroyok.
Tadi saya udah cerita sama kamu.
Sekarang kamu aja yang cerita sama Encuy.
Saya capek kalau harus ngulang lagi ceritanya.
HP-nya belum dapat?
Gak apa-apa, saya juga nggak jadi perlu HP.
Tadinya buat teman bos saya yang megang proyek bangunan.
Tapi sekarang dia udah nggak di sana.
Bilang terima kasih buat HP-nya.
Terus dia bilang ke saya.
Sekarang udah punya kerjaan baru.
Kok pagi-pagi udah ada di sini?
Iwan mau ikut parkir lagi?
Mau nunggu orang-orang yang kemarin kamu bilang nyari saya.
Kalau udah ketemu sama orang orangnya.
Nanti baru tahu.
Saya takut atau enggak.
Denny tahu soal saya nyuruh orang ngeroyok dia.
Terus ngerampas HP-nya.
Kamu di rumah?
Ya, mau ke sini?
Ya udah, ke sini aja.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Kelapa, kelapa, kelapa. Ledang, ledang, ledang, ledang. Cirayam, Cirayam, Cirayam. Kelapa, kelapa, kelapa. Ledang, ledang, ledang, ledang. Cirayam, Cirayam, Cirayam.
Aku
Aku
Aku
Habis ini, kalau ada yang nanya, kabar kamu gak baik.
Kenapa kamu nyuruh orang buat ngeroyok saya?
Kenapa kamu nyuruh orang buat ngerampas?